Tadi saya sama Emen pergi sarapan pagi terlambat.
Sarapan pagi terlambat.
Iya, sarapan paginya udah deket waktu makan siang.
Soalnya nunggu dapat uang dari parkiran dulu.
Udah, sarapannya nggak usah dibahas.
Begitu saya balik lagi ke parkiran.
Tahu-tahu di parkiran udah ada orang lain yang parkir.
nasik nasik nasik
Gimana? Sebelah sana.
Lagi jadi penjaga penjara. Biar kayak di film-film.
Saya mau ngobrol dulu sebentar. Ada perlu?
Saya ke biaya dulu sebentar.
Tony nggak bakal marah?
Anak kecil kelakuannya suka gitu.
Suka ngadat, suka pengen diperhatiin.
Kelapa. Cirayam. Ledang. Kelapa.
Saya juga ikut atuh.
Kalau dimarahin Tony, biar gak semuanya.
Semarang, Semarang, Semarang.
Otang, Aos sama Emen mau ke mana?
Mau bikin rusuh kali.
Kenalin, ini Lydia.
Ini teman aku waktu SMA.
Tadi saya sama Emen pergi sarapan pagi terlambat.
Sarapan pagi terlambat.
Sarapan paginya udah deket waktu makan siang.
Soalnya nunggu dapat uang dari parkiran dulu.
Sarapannya nggak usah dibahas.
Begitu saya balik lagi ke parkiran.
Tahu-tahu di parkiran udah ada orang lain yang parkir.
Orang yang waktu itu ngerebut parkiran kita.
Dia balik lagi?
Terus rencana kamu gimana?
Saya udah terlanjur keluar dari terminal.
Udah terlanjur nentang Tony.
Perlu bantuan Kang Cecep nggak?
Kita jalan-jalan lagi nanti pas waktunya olahraga.
Berkabar aja.
Ada masalah lagi, Kang?
Masalah apa lagi?
Tempat parkir udah diambil orang lagi.
Dia diusir lagi.
Nggak pakai diusir.
Nggak pakai diancam.
Yaudah, besok aku datang.
Ya, gak apa-apa. Itu juga buat formalitas aja kok.
Oke, aku pulang dulu ya.
Mau nyiapin yang harus aku bawa besok.
Baru beres bantuin kerjaan istri, mau pulang.
Masih ada kerjaan lain?
Sama Kang Murad juga.
Ke parkiran Aos.
Ada masalah lagi?
Ke kantor kamu dulu.
Nanti berangkatnya bareng sama Kang Murad.
Untung saya belum jauh.
Mau langsung berangkat?
Ujang di mana?
Lagi di jalan.
Cuma bilang lagi di jalan.
ledang ledang ledang
Kalau mau ngejalanin motor, jangan lupa bismillah dulu.
Siap. Semarang, Semarang.
Saya balik dulu.
Hati-hati di jalan.